Antrean panjang warga terjadi di area masuk Taman Lapangan Banteng.
Sawah Besar, Jakarta Pusat, Sabtu pagi.
Sejumlah warga mengaku senang dengan kembali dibukanya puluhan titik ruang terbuka hijau.
Dan taman di ibu kota oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ya bagus sih, jadi kita bisa olahraga lagi gitu. Soalnya.
Selama ini kan kita olahraga di pinggir jalan.
Banyak pedagang, banyak yang maksudnya nggak bebas lah gitu.
Harus ada udah divaksin sama Peduli Lindungi.
Cuman kalau yang lainnya sih nggak tahu. Mungkin anak kecil ya belum boleh masuk ya.
Lebih ini aja ya, bisa lebih banyak tempat buat olahraga.
Biasanya emang sering olahraga di sini bagaimana? Iya. Oh, kalau di sini baru.
iya kalau di sini baru sih biasanya di gbk
Di GBK. Tahu info taman dibuka tuh dari mana, Mas?
Ini kan baru ini ya, dari sosmed ada, dari berita sih ada.
Taman Lapangan Banteng sendiri dibuka untuk umum.
Petugas keamanan akan mengadakan patroli secara berkala.
Untuk memastikan pengunjung mematuhi prokes dan aturan yang ditetapkan.
Memang berdasarkan pakai Peduli Lindungi untuk masuk ke dalam.
Tetap untuk pengawasan prokes di jalan.
Anggota patroli memutar mobil.
Memperhatikan pengunjung agar tetap memakai masker.
Dan mengikuti protokol kesehatan.
Sebelumnya seluruh taman di DKI Jakarta sempat tutup.
Akibat pandemi COVID-19.
Untuk sementara, Pemprov DKI Jakarta baru membuka 59 ruang terbuka hijau dan taman.
Pada masa penerapan PPKM level 2 di ibu kota.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.